Selain keamanan dan kelancaran lalu lintas, kesehatan merupakan hal penting yang perlu diperhatikan para pemudik.
Rajak Hospital hadir di sejumlah titik arus mudik, menyediakan posko kesehatan gratis bagi pemudik.
Pelayanan kesehatan secara optimal kepada para pemudik tanpa memungut biaya. Pemudik yang memang melewati posko ini silakan untuk dapat singgah dan beristirahat.
Para pemudik akan mendapatkan layanan kesehatan secara gratis.
Di mana layanan kesehatan tersebut meliputi pemeriksaan, informasi kesehatan, dan obat-obatan.
Juga kami menyediakan.
Layanan ambulans, di mana apabila ada pemudik yang memang membutuhkan layanan ambulans.
Dapat kami bantu proses rujukannya.
Posko kesehatan ini mengambil tema mudik bersama Rajak Sehat sepanjang perjalanan.
Di setiap posko, Rajeg Hospital menyiapkan dua orang tenaga kesehatan, obat-obatan, serta satu unit ambulans.
Tenaga kesehatan di Posko Mudik Rajak juga telah siap mengantisipasi penyakit yang umum dialami pemudik.
Mual, hingga penyakit serius yang membutuhkan rujukan.
Pemudik mengaku merasakan manfaat posko kesehatan gratis ini.
Menurut saya untuk posko kesehatan ini baguslah membantu.
Jadi para pemudik misalkan mau ada keluhan bisa kita ngecek.
Saya contohnya ngecek darah gitu aja, tensi saya kan tinggi kan gitu.
Pas di jalan obatnya habis, ini ada obat.
Kita bisa pulang, nggak usah beli obat lagi, kan, gratis. Gitu.
Posko Mudik Rajak berkomitmen untuk berkontribusi.
Menyukseskan mudik yang sehat, aman, dan nyaman.
Rajeg Hospital merupakan perusahaan induk yang telah berubah nama dari Rumah Sakit MH Thamrin.
Dan telah memiliki 6 cabang di Salemba, Cileungsi, Purwakarta, Cibitung, Cikarang, dan Cengkareng.
Rajak Hospital memiliki berbagai pusat layanan unggulan.
Mulai dari kardiovaskular, digestif atau pencernaan, hingga ortopedi.